Untuk mencegah terjadinya kekerasan serta memberikan rasa aman bagi santri dan wali santri di lingkungan pondok pesantren.
Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama PWNU Jawa Timur membentuk posko pesantren ramah anak.
Posko ini akan memberikan bimbingan konseling dari aspek psikologi, kesehatan, hukum, dan aturan yang tak boleh dilanggar.
Di dalamnya berisi psikolog, lembaga penyuluhan dan bantuan hukum, lembaga pendidikan, dan organisasi pemudi Islam.
Sejauh ini, jumlah posko yang terbentuk sekitar 80 hingga 100 di Ponpes di bawah naungan Nahdlatul Ulama.
Posko akan diresmikan pada pekan depan.
Posko pesantren ramah anak ditargetkan akan dikembangkan bertahap di ribuan ponpes di bawah naungan Nahdlatul Ulama.
Di situ akan kita akan.
Lakukan bimbingan konseling, masuk-masuk kelas, dan kita akan kumpulkan bareng-bareng, tidak sekedar penyuluhan.
Jadi juga kita ada aksi-aksi, aksi misalkan bagaimana sebetulnya soal bully misalkan, bullying.
Ini kan bibit-bibit dari kekerasan, kekerasan verbal.
Soal kategori yang dianggap pelecehan seksual misalkan, ini kategorinya apa?
Karena kita sudah ada rumusannya tentang secara normatif.
Nah, ini yang kita akan sosialisasikan.
Bahasa pesantrennya kita tarbiyahkan.
Adanya posko pesantren ramah anak menurut dosen psikologi perkembangan Universitas Airlangga, Dewi Retno Suminar,
Tak boleh lepas dari peran ustadz dan ustazah.
Mereka sebagai orang tua santri selama di Ponpes harus memahami tahapan perkembangan anak sebagai dasar dalam pengasuhan.
Kalau dia bisa memberikan pengasuhan sesuai dengan psikologi perkembangan.
Tahap perkembangan anak, pasti komunikasinya akan lancar.
Ketika pendisiplinan yang bagus adalah pendisiplinan sesuai dengan perkembangan.
Karena sering kali anak-anak, kamu nggak boleh gini, nggak boleh gini.
Tapi what's for? Untuk apa? Ini yang harus dijelaskan.
Nah, ketika menjelaskan kenapa itu harus sesuai dengan tahap perkembangan anak itu sendiri.
Adapun pada akhir-akhir ini terjadi kasus kekerasan di lingkungan Ponpes di Jawa Timur.
Seperti kekerasan seksual di Ponpes Shiddiqiyyah Jombang yang dilakukan anak pengasuh Ponpes dan kini dalam tahap persidangan.
Kasus bermula pada laporan salah satu santri pada 2019 lalu.
Sementara kasus kekerasan fisik di Pondok Modern Darussalam Gontor Ponorogo yang dilakukan santri.
Hingga mengakibatkan satu santri lainnya meninggal dunia pada Agustus 2020.
Kanzata Marindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.